Salah satu faktor sebuah wilayah dikategorikan sebagai permukiman kumuh adalah jumlah rumah tidak layak huni.
Di Kota Bandung, melansir dari Open Data Bandung 2021, Kecamatan Bojongloa Kidul menjadi salah satu kecamatan dengan jumlah rumah tidak layak huni tertinggi di Kota Bandung.
Jumlahnya mencapai 425 rumah.
Secara keseluruhan, terdapat 18.000 rumah kurang layak huni di Kota Bandung.
Kategori rumah itu di antaranya dilihat dari ketahanan konstruksi, luas per kapita, hingga akses sanitasi.
Salah satunya adalah Rumah Anissa di Kampung Nyengseret, Kelurahan Situsaeur, Kecamatan Bojongloa Kidul, Kota Bandung.
Ia sudah tinggal di permukiman kumuh ini sejak tahun 70-an.
Dalam rumah dengan ukuran 2 x 5 meter, Anissa yang berprofesi sebagai buruh pembuat
Amplop hidup bersama suami, 5 anak, dan 3 cucu.
Salah satu upaya Pemkot Bandung untuk menata pemukiman kumuh adalah dengan membangun rumah deret di kawasan Taman Sari Bandung Wetan.
Pembangunannya diinisiasi sejak tahun 2017.
Namun pada tahun 2020 proses pembangunan dimulai.
Ya, sebenarnya tersebar lah di 30 kecamatan Kota Bandung.
Cuman memang kan Taman Sari ini kan saya pikir merupakan salah satu kawasan yang strategis ya, tengah kota.
Malah di beberapa kawasan pendidikan yang merupakan salah satu perguruan tinggi ternama juga di Bandung seperti itu.
Rumah deret di kawasan Taman Sari memiliki luas 33 meter persegi per unit.
Terdiri dari satu kamar tidur, kamar mandi, dapur,
Ruang tamu, serta mezanin.
Sejumlah fasilitas juga disiapkan seperti area ruang publik, masjid, hingga tempat belajar untuk anak.
Pada pembangunan tahap pertama, Pemkot Bandung menyiapkan sebanyak 191 unit rumah.
Yang dibagi dalam dua gedung yang disiapkan untuk warga terdampak penataan di Taman Sari.
Ditargetkan, rumah deret ini bisa mulai ditempati pada akhir tahun 2022.
Bangunan yang hampir rampung, ada Tower A dan juga ada Tower C di depan saya, dan kedua tower ini dihubungkan.
Dengan jembatan yang saya gunakan ini karena memang di Tower C ini tidak ada fasilitas lift.
Sehingga masyarakat bisa masuk ke Tower A untuk naik lift, kemudian menyeberang dengan menggunakan jembatan ke Tower C.
Yang jumlahnya memang hanya sedikit.
Hanya ada 18 unit yang bisa langsung menghadap ke Jalan Layang Pasupati.
Namun dalam pembangunannya masih menyisakan penolakan warga.
Eva Eriani Effendi yang berusia 53 tahun dan berprofesi sebagai pekerja serabutan.
Masih bertahan di kawasan pembangunan rumah deret.
Ketika rumahnya dan rumah-rumah lainnya di RW 11 tersebut diratakan oleh pemerintah pada tahun 2020.
Eva kemudian membangun kembali rumahnya sendiri.
Kini tinggal rumah itulah satu-satunya yang bertahan.
bagi eva yang tinggal di sana bersama keluarganya sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kawasan rumahnya dulu itu tidak kumuh dan pembangunan rumah deret bukanlah solusi dari kekumuhan.
Bagaimana masyarakatnya, apakah itu tidak menjadikan kekumuhan baru?
Ini di tengah kota.
Dibilang akan menjadikan solusi rumah warga yang tadinya kumuh.
Menurut Kepala Program Studi Arsitektur Institut Teknologi Nasional Bambang Subekti,
Rumah deret biasanya dibangun horizontal.
Namun, dalam hal rumah deret Taman Sari yang berbentuk vertikal,
Bambang menilai Pemkot berusaha melakukan pendekatan yang berbeda.
Untuk mengatasi kekumuhan yang ada di kawasan tersebut.
Bambang melanjutkan, lingkungan yang kumuh terjadi akibat ketimpangan antara jumlah orang.
Dan luas lahan.
Karenanya, agar luas lahan dapat bertambah, solusinya adalah membangun perumahan secara vertikal.
Dengan demikian, di kawasan tersebut akan tercipta banyak ruang terbuka yang bisa dimanfaatkan warga.
Untuk berbagai aktivitas.
Namun setelah dibuat vertikal, rumah-rumah itu sering kali memiliki wajah yang kusam.
Sehingga menciptakan kekumuhan baru.
Menurutnya, hal itu disebabkan oleh pengelolaan yang buruk.
Begitu kamar mandi yang di atas nggak beres kan akibatnya ke bawah.
Itu yang jadi persoalan.
Nah, itu kan harus dikelola dengan baik.
Terus misalnya kalau air bersih tidak lancar.
Yang di bawah barangkali masih punya solusi.
Dia bisa membeli air ya galonan begitu.
Tapi kalau yang di atas, ya siapa yang mau mengangkat?
Pengelolaan itu harus dilakukan oleh pemerintah dalam jangka waktu setahun.
Ketika warga mulai menempati rumah baru tersebut.
Dengan pengelolaan yang baik,
Maka rumah deret bisa menjadi solusi.
Untuk permukiman kumuh dengan tidak menciptakan kekumuhan yang baru.